Komisi Pemilihan Umum atau KPU masih melakukan pleno rekapitulasi suara nasional di Pilpres 2024.
Tadi siang, Saudara, KPU sudah menyelesaikan rekapitulasi Pilpres untuk Provinsi Papua Pegunungan.
Dan tinggal menyisakan satu provinsi, yakni Provinsi Papua.
Hingga kini, total ada 37 provinsi yang sudah selesai menyampaikan hasil rekapitulasi.
Dari hasil sementara rekapitulasi KPU, pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar meraih suara sah 25,02%.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka mendapat 58,5%.
Sementara pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD meraih 16,43%.
Prabowo Gibran mendominasi perolehan suara di 35 provinsi.
Sementara pasangan Anies Muhaimin.
Unggul di dua provinsi, yakni di Provinsi Aceh dan Sumatera Barat.
Sementara Ganjar Mahfud tidak unggul di provinsi mana pun.
Lalu bagaimana evaluasi pelaksanaan pemilu 2024?
Kami akan membahasnya setelah informasi berikut ini.
Komisi Pemilihan Umum menggelar rekapitulasi nasional penghitungan suara untuk dua provinsi tersisa hari ini.
Yakni Papua dan Papua Pegunungan.
Mengesahkan perolehan suara Pilpres di Provinsi Papua Pegunungan.
Hasilnya, pasangan Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka unggul atas dua pasangan rivalnya.
KPU memastikan akan tetap mengumumkan hasil pemilu 2024 pada hari ini.
Walaupun masih ada proses rekapitulasi nasional untuk satu provinsi lagi.
Menurut rencana, pengumuman hasil pemilu 2024 akan dilakukan setelah berbuka puasa.
Karena KPU membutuhkan waktu untuk mencermati sejumlah dokumen.
Nah, nanti mungkin akan ada kebutuhan waktu di kami untuk melakukan pencermatan.
Ataupun pemeriksaan dokumen-dokumen yang dibutuhkan.
Karena sebagaimana disampaikan oleh Ketua KPU semalam,
Dalam doorstop dengan teman-teman media, nanti penetapan itu SK-nya secara keseluruhan.
Nah, mungkin kalau waktu definitifnya kemungkinan pasca kita ambil jeda sampai menjalankan ibadah inilah.
Ya, waktu berbuka semacam itu.
Hingga Rabu sore, KPU telah menyelesaikan rekapitulasi Pilpres di 37 provinsi.
Dan tinggal menyisakan Provinsi Papua.
Berdasarkan hasil sementara rekapitulasi KPU, pasangan Anies Baswedan Muhaimin Iskandar meraih suara sah 25,02%.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka mendapat 58,5%.
Mahfud MD meraih 16,43%.
Prabowo Gibran mendominasi perolehan suara di 35 provinsi.
Sementara Anies Muhaimin unggul suara di dua provinsi, yakni Aceh dan Sumatera Barat.
Kubu pendukung Anies Muhaimin mengaku juga akan fokus pada sengketa hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Wakil Sekjen DPP PKB, Syaiful Huda menyebut pembuktian di MK terfokus pada peristiwa pasca pemilu.
Sedangkan dugaan kecurangan sebelum pemilu,
PKB tetap berjuang melalui hak angket di DPR.
Yang sedang dikeluhkan dan yang sedang menjadi perbincangan publik itu kan pra TPS.
Jadi prarelevan kita menggunakan hak politik konstitusional melalui hak angket.
Pasca TPS kita ngomongin soal kewenangan di MK.
Sementara tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud menilai
Jika kecurangan pemilu diduga terjadi secara masif pada pemilu presiden, bukan pemilu legislatif.
Juru bicara TPN Ganjar Mahfud, Deddy Sitorus menyebut ada campur tangan penguasa.
Memenangkan salah satu calon presiden.
Operasi kekuasaan kemarin untuk pemenangan presiden.
Oke, karena apa? Pemilu legislatif itu rame Pak orangnya.
Tidak mungkin semua partai diancam, semua caleg diancam.
sementara itu pemilu legislatif dikutuk oleh pemilu legislatif
Tudingan adanya kecurangan pemilu tidak berdasar.
Dan kemudian kita akan memperkuat keputusan KPU bahwa.
Sangkaan dan tuduhan yang dialamatkan kepada KPU atas kemenangan 02 adalah.
Sangkaan dan tuduhan yang lemah, tidak berdalil, tidak berdasar, tidak terbukti.
KPU akan segera mengumumkan hasil rekapitulasi nasional pemilu 2024.
Jika ada pihak yang tidak puas, bisa mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.